Menjelang ajang One Championship Mixed Martial Arts di Jakarta pada tanggal 27 Agustus 2016 mendatang,
Para petarung yang akan berlaga sudah memulai untuk menyiapkan diri.
CNN Indonesia Sport berkesempatan untuk melihat bagaimana mereka berlatih sebelum berlaga.
Tiga petarung yang sudah mulai berlatih di Indonesia adalah Anthony Engelen dan Vincent Latul asal Belanda,
Serta Marcin Prachnio dari Polandia.
Mereka dilatih oleh Martijn de Jong yang merupakan legenda bela diri campuran atau mixed martial arts asal negeri kincir angin.
Dalam laga One Championship MMA nanti, Anthony dan Vincent akan tanding di kelas bulu.
Sementara Marcin akan bertarung melawan Jack Butler di kelas menengah.
dia adalah penampil karate kyokushinkai jadi dia memiliki kaki yang sangat bagus
Champion. So he has very good kicks. So I want to focus more with.
tapi karena semua latihan bersama misalnya antoni sangat bagus di kelas

So we also have to put something in the training which suits Anthony.
And then Vincent, he knows how to strike. He's very explosive, very good knees.
Panitia One Fighting Championship juga akan melaksanakan pertarungan tambahan.
Pada 26 Agustus sebagai pemanasan jelang laga utama keesokan harinya.
Pada tanggal 26 Agustus, One Championship juga mengadakan satu pertandingan tambahan lagi.
Di tiga kelas dan banyak petarung-petarung lokal yang sangat potensial.
Dan juga dari Cina juga ada.
Untuk mempersiapkan di pertandingan utama pada tanggal 27 Agustus mendatang.
Panitia berharap laga yang akan digelar di Jakarta Convention Center ini.
akan memuaskan para penampilan
Para pecinta bela diri campuran di tanah air.
Angga Putra, Jakarta.